Jadi kamu benar ayah kandungnya Keisha?
Ingin ikut menyelidikin kasus kecelakaan itu.
Gue masih punya anak yang bisa diajak main.
Drama kesedihan apa lagi kamu?
permainan yang tidak kunjungu saya
Pasti ada sesuatu hal yang penting.
Yang ingin mereka bicarakan.
Ini pasti ada sangkut pautnya.
Dengan masalah ini.
Gak mungkin lah.
Mereka pasti akan tahu.
baik pak silahkan tunggu ya
Lo masih nggak percaya.
Bukti yang menyatakan.
Kalau gue ayah kandung dari Keisha.
Apalagi soal anak sendiri.
Kamu tau gak tadi polisi?
Dia bilang kasus kecelakaan kemarin itu.
Karena sabotase dari orang.
Ditambah dengan dugaan baru.
Kalau ada orang yang
Dengan sengaja ingin mencelakain.
Apa yang ada di benak orang itu.
Terlebih ada anak kecil di dalam mobil.
Yang masih polos dan gak berdosa, Andin.
Kenapa dengan tega?
Dia melakukan itu.
Jadi kamu punya bukti apa?
Untuk meyakinkan saya kalau kamu memang.
Ayah kandungnya Keisha.
Lo bisa lihat sendiri hasil tes DNA ini.
Hasil tes DNA itu menyatakan.
Kalau gue ayah kandung Keisha.
Dan gue melakukan tes ini.
Ini asli atau dibuat-buat? Ini asli. Jadi kamu benar.
Makanya kenapa gue.
Menyelidikin kasus kecelakaan itu.
Menunjukkan ke Keisha kalau gue ayah yang hebat.
Buat dia, Andin.
Tapi setelah itu apa, Andin?
Gue dengar kabar.
Kalau Keisha udah nggak ada.
Jadi ini mungkin cara terakhir gue menunjukin sama Keisha.
Kalau gue ayah yang baik buat dia.
Apakah Ibu Andin akan menerima Ricky?
Untuk membantunya menyelidiki soal semua ini.
Maaf ya kalau saya sempat ragu.
Sampai sekarang pun saya ketika mengetahui ini.
Di luar sana juga masih banyak orang.
Yang gak percaya kalau gue.

Sekali lagi gue minta sama lo.
Izinkan gue untuk menyelidikin kasus kecelakaan ini.
Kamu kenapa diem aja sih?
Aku tahu kamu marah sama sikap aku beberapa hari ini.
Tapi jangan diem kayak gini dong.
Kalau kamu udah tahu, ngapain tanya?
Wajar dong kalau aku marah.
Ya marahnya jangan diemin aku kayak gini.
Kamu sadar gak sih?
Polisi juga udah jelasin semuanya.
Kalau yang nyetir saat itu bukanlah Andin.
Dan itu ada sabotase.
Terus untuk apa kamu terus-terusan nyalahin Andin?
Sesuatu yang absurd, kamu tahu?
Udah dong, No.
Kamu kenapa sih selalu mojokin aku soal ini?
Aku kan kayak begini karena kehilangan Keisha.
Kamu paham gak sih?
Udah berhenti di sini.
Aku mau turun.
Seharusnya kamu tidak menggunakan Keisha sebagai alasan untuk alasan apa pun.
Kamu tahu, kalau seandainya kecelakaan itu terjadi dan Andin tidak ada di situ.
Pertanyaan aku cuma satu.
Siapa yang mau kamu salahkan?
ketika andien tidak ada di situ
Kamu begini, itu karena ada Andin di situ.
Udah deh, gak usah bohong.
Aku seperti ini murni karena kehilangan Keisha, No.
bukan karena mbak andien
Andin.
Mikir dong, No.
Kalau kita ngomong begini terus, nggak ada habisnya.
Bisa nggak sih kamu kembali kayak dulu?
Kamu ingat kan, keluar dari lapas kamu mau apa?
Kuliah, kuliah hukum.
Atau mau kuliah apa aja.
Silakan fokus ke depan.
Atau mungkin kamu bisa tanya sama si Mickey Mouse.
Minta dukungan sama dia.
Mungkin dia akan berpikir.
Kamu lebih baik fokus ke masa depan daripada ngeliat ke belakang terus.
Gue salah terus.